Indra Sjafri sukses membawa timnas U22 Indonesia melaju hingga babak final SEA Games 2019.
Prestasi Indra saat memegang timnas di sejumlah kelompok usia juga dianggap cukup memuaskan.
Nah, di tengah lowongnya posisi pelatih timnas senior saat ini, Indra pun menyatakan diri siap bila PSSI menunjuknya untuk jabatan tersebut.
Saat ini dua nama yaitu Luis Milla asal Spanyol dan Shin Tae-yong asal Korea disebut-sebut sebagai calon kuat pelatih timnas senior Indonesia.
Yang disampaikan itu tulis di koran, kapan perlu di semua media Indonesia.
Bikin begitu. Indra Sjafri adalah pelatih yang punya proses yang baik dan sekarang siap untuk kalau ditunjuk sebagai pelatih timnas senior.